Sebuah mobil elf berplat nomor T7556DB.
Yang dikemudikan oleh Denny Budiawan warga Majalengka.
Yang melaju dari arah Karawang menuju Cikampek.
Tiba-tiba oleng dan menabrak pembatas jalan.
Hingga melaju ke arah berlawanan.
Kemudian mobil tersebut menabrak empat sepeda motor.
Yang melaju dari arah Cikampek menuju Karawang.
Akibatnya, 5 orang meninggal.
Seperti diketahui, kecelakaan maut terjadi.
Di ruas Pantura Karawang, Jawa Barat.
Tepatnya di Desa Purwosari pada Minggu sore.
Petugas menduga kecelakaan terjadi.
Karena pengemudi mobil Elf mengantuk. Jalan tengah, yang jalur tengah dan menyeberang ke jalur kanan, dan pada saat yang bersamaan.
Pada Minggu sore, korban tewas akibat kecelakaan maut.
Di ruas Pantura Karawang bertambah menjadi 7 orang.
Adapun jumlah korban yang menderita luka parah serta ringan.
Mencapai 10 orang dan sedang mengalami perawatan medis.
Di beberapa rumah sakit di wilayah Kecamatan Cikampek.
6 dari 7 korban tewas akibat kecelakaan maut.
Antara mobil elf dan sepeda motor.
Di Kecamatan Purwosari, Kabupaten Karawang.
Minggu malam sudah teridentifikasi.
Jenazah korban langsung dibawa keluarga masing-masing.
Pihak Jasa Raharja pun menyatakan.
Akan memberi santunan kepada ahli waris korban.
Yang meninggal 50 juta rupiah. Korban yang ada di Rumah Sakit Karya Husada dan Fikri, sudah kami terbitkan jaminan kepada setiap korban yang dirawat dengan biaya maksimal sebesar 20 juta, dan untuk yang korban meninggal dunia akan diserahkan santunannya sebesar 50 juta kepada ahli waris.
Sementara itu, Jasa Raharja akan membantu.
Membiayai pengobatan korban yang terluka.
Dengan besaran sekitar 20 juta rupiah per orang.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.